Memang aktivis Ratna Sarumpaet diduga menjadi korban penganiayaan.
Advokat Cinta Tanah Air Akta mendorong Polri untuk mengusut kasus ini.
Ya, namun Ratna sendiri belum dapat memberikan kronologi penganiayaan tersebut.
Penganiayaan terhadap Ratna Sarumpait terjadi di Bandara Husein Sastranegara Bandung.
Advokat Cinta Tanah Air dan para aktivis mengaku mendapat kabar mengenai penganiayaan Ratna.
Dan mendorong Polri untuk melakukan penyelidikan.
Saat ini Ratna menderita bengkak di bagian muka dan Ratna mengaku trauma.
Belum ada keterangan dari Ratna mengenai kronologi penganiayaan dan berapa pelaku yang menyerangnya.
Akta juga belum dapat memberikan keterangan mengenai di mana Ratna dirawat.
Peristiwa tersebut ya, yang membuat beliau sudah lebam-lebam dan katanya Mbak Kak Ratna ini dalam keadaan trauma, dalam keadaan takut, dan dalam keadaan sangat pesimis untuk membuat laporan ke polisi.
Artinya ginilah, tentang kejadiannya nggak usah, faktanya ada.
Terjadi kekerasan terhadap Bu Ratna Sarumpaet. Ya. Saya minta Kapolri turun tangan.
Dan saya yakin Kapolri bisa, ya kalau nggak bisa lebih baik mundur jadi Kapolri.
Jadi nggak perlu ada laporan dan nggak perlu polisi nanya.
Ini ada di
Di rumah sakit mana dan sebagainya.
Jelas Ibu Ratna sudah bertemu dengan beberapa orang, beberapa tokoh.
Dan mengakui bahwa foto itu benar.
Karena foto itu beliau sendiri yang ngambil.
Pada saat beliau sadar ternyata dia sudah di jahit mukanya gitu.
Sudahlah, sekarang polisi bekerja cepat.
Cari orang itu, jangan biarkan ini kasus berlarut-larut.
Sebagaimana penganiayaan kepada orang lain.
Seperti kasus Novel Baswedan dan sebagainya.
sekarang kita lihat
ini ada ada yang ditunjukkan
tapi sudah ada